Wali Kota Medan Bobby Nasution resmi bergabung dengan Partai Gerindra.
Bobi mengaku sudah meminta izin ke sang mertua, Presiden Jokowi.
Setelah resmi bergabung ke Partai Gerindra, Bobby pun langsung mendaftarkan diri sebagai bakal calon gubernur Sumatera Utara lewat Partai Gerindra.
Saat ditanya apakah seluruh keluarga Jokowi juga akan gabung ke Gerindra mengikuti dirinya,
Bobby menjawab dengan berkelakar anaknya masih kecil.
Bobby juga mengaku sudah meminta izin kepada Jokowi.
Ya pasti sebagai orang tua, kami sebagai anak pasti minta izin sama orang tua.
Atas nama pribadi saja, tapi saya akan berjalan bersama Gerindra juga tentunya. Di sela-sela kunjungannya ke lokasi banjir bandang di Agam, Sumatera Barat,

Tak lagi di PDIP dan kini di Gerindra, menurut Jokowi hal itu menjadi tanggung jawab Bobby sendiri. Tanyakan ke Bobby.